Jadi gimana nih, Pon? Hah?
Gak ada duit bingung, ada duit bingung.
Jadi sekarang gimana? Hah?
Gak ada yang tahu ntar kita punya banyak duit ya.
Kita naik angkutan biar pada tahu.
Hei, gua punya banyak dah.
Sini.
Eh, duluan dong. Ah, gitu dong, Bos.
Papa sudah menikah jauh sebelum menikahi aku.
Bahkan Bapak sudah punya anak.
Papa sudah membohongi Mama selama
Tahun. Papa itu sudah mengkhianati pernikahan kita, Pa.
Maafin Papa, Ma.
Mama gak terima ini semua, Pa.
Mama benar-benar nggak ridho, Pak.
Maafin Papa, Ma.
mama telah mohon maafkan papa
Ya, saya. Darah Bapak cocok dengan darahnya Haikal.
Saya nggak dapet duit.
Darah gue disedotin lagi.
Kenapa nggak dia aja sih?
Sudah, sudah. Paul juga ikut.
Karena darah Bapak juga cocok. Hah?
Terima kasih banyak ya. Mari Pak Haji, masuk.
Suka.
Udah bos, gak usah nangis deh.
Udah bos, nggak usah nangis.
Sebelumnya bos nggak ngaku kalau Haikal itu anak bos.
Sekarang bos ngaku ini yang benar yang mana nih?
Ya Allah, tolong ya Allah.
Udah, nggak apa-apa, udah gue kasih darah gue, tenang aja.
Kasih duitnya aja ya, jangan lupa ya.
Ini dia di sebelah nih lagi ngerasain darah.
Iya, udah kelamaan udah sana.
Udah ntar gue yang ngatur, udah lo tenang aja. Lo yang ngatur sih? Emang kenapa?
Darah gue lebih banyak.
Ya darah gua juga aja, emang lu aja, Be. Eh, darah gue disedot lebih banyak, darah lu cuma cadangan doang.

Yes, Dara mencintai.
Tapi ku tak bisa.
Berapa?

Udah gampang deh.
Suruh ke ATM aja ntar sekalian nih.
gue jadi dipercuma

Haikal, Ma, ini Haikal yang pernah Papa
Eyang Tilah yang merawat Haikal.
Terima kasih, Yanti.
Kalau Hekel kita bawa pulang ke rumah.
Dan kita tinggal bersama dia.
Haikal kan anak papa.
Berarti Haikal juga anak mama.
Jadi Haikal juga boleh tinggal di rumah mama papa.
Tentu dong sayang.
Boleh tinggal bersama papa.
Kamu suka?
Goblok, goblok. Gak ada duit bingung, ada duit bingung. Hah? Jadi sekarang gimana? Hah? Kita
Naik taksi, Bon. Orang kaya, ya nggak, ya nggak, ya nggak? Ah? Ya, nggak ada yang tahu ntar kita punya banyak duit ya nggak? Kita naik angkutan biar pada tahu. Hei, gua punya banyak.
Hei, sini. Sini, sini. Sini. Sini, sini. Sini. Duluan dong.

Bang ya, sorry ya. Ya, ya.
eh rokok kan haram pun
kalau lagi ngasih ktg udah beli
terima ini gak cek gak mas
keluarin semua yang mahal mas
Aku
gak dekis gak mau
Kita.
itu bukan start up
Sikat gigi udah beli. Mas, mas, rokok, rokok.
ada lima pertanyaan